Dan untuk membahas satu tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin dalam bidang ekonomi sudah bergabung melalui Zoom Ketua Otoritas Jasa Keuangan atau OJK Bapak Wimboh Santoso dan Rektor Universitas Indonesia Profesor Ari Kuncoro.
Selamat siang Pak Wimboh dan Prof. Ari.
Sehat-sehat ya Pak.
Kita ke Pak Wimbo terlebih dahulu.
Pak Wimboh, kita tahu dalam setiap krisis mulai dari tahun 98 hingga 2008 ini sektor perbankan selalu menjadi sorotan utama.
Dan di tahun pandemi ini bagaimana sebenarnya kondisi perbankan pada saat ini dan juga upaya mitigasi apa saja yang kemudian dilakukan oleh OJK?
Ini dengan siapa?
Ini krisis COVID-19 ini berbeda dari krisis-krisis sebelumnya.
Kalau krisis sebelumnya itu mulai dari ada Asian currency crisis 97-98 itu mulai dari currency.
Dan itu merambatnya ke berbagai negara Asia melalui channel currency.
Kalau krisis disebut Lehman Crisis 2008 itu melalui krisis sektor keuangan karena subprime mortgage.
Sehingga yang di-hedge adalah melalui pasar saham.
Dan akhirnya juga mempengaruhi currency.
Dan akhirnya sektor keuangannya.
Kisi sekarang ini berbeda.
Ini yang merambat adalah virus.
Kalau yang sebelum-sebelumnya kita masih punya waktu untuk memprediksi transmisinya dan memitigasi dengan baik.
Diskusi dan sebagainya.
Barangnya sekarang penyebab krisisnya COVID ini tidak kelihatan.
Masuknya melalui orang.
Orangnya siapa yang kena kita nggak bisa ngelihat.
Yang tahu-tahu sudah kena dan sudah merambah ke mana-mana.
Obatnya hanya satu.
Supaya virusnya tidak.
Tidak boleh tertransmisi ke mana-mana.
Sehingga untuk supaya orang nggak tertransmisikan virus.
Harus tidak terlalu banyak kontak satu sama lain.
Sehingga yang kita sebut social distancing.
Protokol memprotek dengan menggunakan masker.
Bahkan ada yang lebih.
Yang kita sebut.
Setengah lockdown dan sebagainya.
Nah, ini berpengaruh langsung.
Terhadap semua sektor.
Yang membutuhkan tenaga manusia.
Restoran yang tadinya banyak yang datang.
Nggak ada yang datang.
Hotel yang tadinya banyak nginep.
Nggak ada yang nginep lagi.
Dan transportasi tadinya banyak penumpangnya.
Nggak ada penumpangnya lagi.
Kalau yang dulu.
Sektor real kenanya belakangan.
Tapi ini duluan.
Dan kita lihat dalam COVID ini.
Sentimen negatif langsung kena di pasar modal.
Jadi inilah yang terjadi.
Yang membedakan krisis.
Krisis yang dulu dengan sekarang.
Yang ini kita sebut adalah.
Yang COVID-19 crisis ini adalah unprecedented.
Tidak pernah terjadi sebelumnya.
Kita nggak tahu apakah pernah terjadi sebelum kita hidup.
Ya, mungkin ratusan tahun yang lalu kita nggak tahu.
Tapi selama saya menjadi bekerja di Indonesia ini.
Belum pernah ya terjadi krisis kayak gini sebelumnya.
Ini adalah betul-betul nggak ada rujukannya.
Dan luar biasa dampaknya.
Dampaknya langsung dan mematikan terhadap sektor real.
Dan berikutnya adalah apa yang kita lakukan.
Ini harus sama.
Kita harus juga melakukan kebijakan-kebijakan yang di extraordinary.
Di luar kebiasaan sebelumnya.
Apa yang akan terjadi ke depan.
Sehingga dengan penerawangan yang kita sebut.
Preemptif kebijakan yang harus kita terapkan.
Nah, sehingga saya dengan senang hati untuk share.
Bagaimana dan apa yang dilakukan.
Ya, oleh baik oleh pemerintah, Bank Indonesia dan OJK.
Bahwa yang pertama harus kita lakukan pada saat itu adalah bertahan.
Agar dampaknya tidak terlalu dalam.
Kita tidak bisa menghindar sama sekali dampak dari COVID ini terhadap sektor real dan sektor keuangan.
Yang pertama kita lakukan, saya ingat di bulan Maret, ya, OJK melihat sentimen negatif di pasar modal telah terjadi.
Bukan hanya di Indonesia.
Sehingga apa yang kita lakukan agar penurunan harga saham tidak terlalu cepat.
Dan tidak terlalu dalam.
Itu adalah kebijakan yang kita lakukan.
Volatilitasnya tidak terlalu besar.
Sehingga kita mengeluarkan berbagai kebijakan di bulan Maret itu.
Bagaimana penurunannya tidak terlalu ekstrim.
Yang kita lakukan di antaranya.
Yang pertama adalah bahwa kalau saham itu diperdagangkan.
Terlalu dalam pada hari itu.
Jadi saham itu nggak bisa diperdagangkan lagi.
Lantas juga kita perbolehkan para emiten saham.
Sahamnya di pasar.
Tanpa harus melakukan RUPS.
Karena dalam kondisi normal harus melakukan RUPS.
Dan berbagai kebijakan lainnya untuk menahan agar penurunan tidak terlalu dalam.
Dan kita menyatakan bahwa penurunan yang paling rendah itu terjadi levelnya di Maret 20.
Saham kita indeksnya turun di bawah 4.000.
Yang tadinya di atas 6.000.
Bahkan pernah 6.300.
Bagaimana memberikan confidence kepada pasar modal ini.
Dengan berbagai kebijakan yang kita desain bersama.
Pemangku kepentingan lainnya.
Di antaranya pemerintah dan Bank Indonesia.
Setelah bulan Maret.
Volatilitasnya di pasar saham itu akan tergantung bagaimana fundamentalnya.
Bukan lagi sentimen.
Nah, sehingga kita berupaya keras agar fundamental emiten-emiten Indonesia kuat.
Nah, dan kami melihat bahwa sekarang indeks saham sudah.
Bahkan sudah di atas 5.000.
Pernah menyentuh 5.300.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat sudah bisa kembali normal.
Tinggal bagaimana kita bisa menyangga ya.
Mengembalikan recovery ini.
Nah, kami itu adalah yang pertama kita lakukan.
Berikutnya yang kedua, kita yakin.
Bahwa para nasabah bank, pengusaha ini akan mengalami beberapa.
Untuk membayar kembali bunga maupun cicilannya kepada perbankan maupun lembaga keuangan non bank.
Maupun kewajibannya di pasar modal.
Di bulan Maret kami yakin akan itu.
Sehingga meskipun di bulan Maret belum kelihatan.
Tapi kita sudah forward looking.
Ada beberapa nasabah yang akan kesulitan.
Sehingga kebijakan preemptif.
Preventif apa yang kita lakukan?
Agar nasabah ini mempunyai nafas.
Untuk bisa bertahan.
Sebelum COVID ini betul-betul bisa ditangani dengan baik.
Dan mereka bisa berusaha lagi.
Jadi kebijakan itu yang kita sebut kita masukkan dalam restructuring.
Karena kalau kita masukkan dalam skema.
Nasabah itu kalau menunggak harus dikategorikan debitur dengan non performing.
Maka ujung-ujungnya akan menjadi macet.
Kalau macet nasabah WP untuk dikategorikan menjadi performing butuh waktu.
Di samping itu kalau macet.
Perbankan, lembaga keuangan harus membentuk cadangan.
Ini akan memakan modal.
Bank dan lembaga keuangan itu.
Sehingga dengan restructuring.
Kita dengan accounting standarnya.
Ya, dalam hal nasabah masuk skema restructuring.
Maka nasabah tersebut dikategorikan performing.
Dan tidak perlu dibentuk cadangan.
Dengan catatan ini temporary.
Dan dikasih waktu 1 tahun paling lama.
Dan itu masih bisa kita perpanjang.
Pada saat itu kita nggak bisa melihat.
Sebenarnya berapa lama COVID ini akan terus.
Sehingga kita kasih waktu satu tahun.
Dan bisa kita perpanjang apabila diperlukan.
Nah, sehingga dengan cara ini kita mempunyai.
Bagaimana kita memicu kembali.
Supaya para pengusaha bisa bangkit dengan berbagai kebijakan.
Yang kita desain bersama.
Dengan pemerintah dan Bank Indonesia.
Kebijakan itu, sorry sebentar.
Kebijakan itu di antaranya bagaimana kebijakan meredakan likuiditas.
Karena pasti ini perlu support backup likuiditas.
Yang cukup di sektor keuangan.
Sehingga Bank Indonesia menurunkan.
Dan spiritnya meredakan likuiditas.
Bahkan suku bunga didorong turun.
Kebijakan yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Sudah sangat agresif.
Bahkan dengan Perpu nomor 1.
Bahkan sudah ada 695 triliun.
Untuk penanganan ekonomi dan COVID ini.
Baik itu untuk UMKM yang jumlahnya 123 triliun.
Ya, untuk subsidi bunga.
Untuk penjaminan kredit.
Dan juga penempatan pemerintah.
Bank Himbara 30 triliun.
Insentif pajak oleh pemerintah.
Pinjaman kepada Pemda.
Semuanya diperlukan ini.
Kebijakan ini untuk recovery.
Nah, sehingga pada saat ini.
Masa bertahan ini sudah mulai masa recovery.
Nah, kami dapat kami sampaikan.
Sektor keuangan kita.
Tidak ada masalah.
Dan juga kita lihat.
Kredit sudah mulai tumbuh.
Meskipun kemarin sempat turun drastis.
Memang para pengusaha.
Sementara ini menurunkan volume usahanya.
Tidak ada masalah.
Dan inilah saatnya.
Kita untuk mendorong untuk recovery. Ya.
Nasabah perkreditan yang jumlahnya sudah 900 triliun.
Ini terus kita monitor.
Dan kita bangunkan kembali.
Dengan berbagai stimulus tadi.
Dengan cara demikian.
Inilah skenario kita.
Cepat atau lambat akan pulih kembali.
Ini terjadi bukan hanya di Indonesia.
Bahkan ekonomi Indonesia.
Terkonstruksinya tidak terlalu dalam.
Dibandingkan negara lain.
Kita kemarin semester pertama.
Ya, baik negara tetangga kita.
10%. Nah, karena apa?
Karena ekonomi kita lebih didorong oleh domestic demand.
Jadi kita lebih gampang.
Dan juga kalau domestic demand.
Apalagi consumption kita besar.
Ya, kita kalau consumption pasti orang kan tetap perlu ya.
Inilah yang dan UMKM.
Kita didukung UMKM.
Dan UMKM itu untuk membangkitkannya akan lebih gampang.
Nah, untuk itu.
Inilah sekarang momentumnya.
Untuk itu kita bersama-sama dengan sektor usaha.
Untuk bisa bangun segera.
Mungkin itu yang dapat kami sampaikan.
Dari perspektif OJK dan lembaga pemerintah lainnya.
Ya, jadi memang ini ada beberapa kebijakan.
Yang cukup agresif.
Yang sudah dikeluarkan oleh OJK.
Untuk tentunya membantu pasar modal Indonesia.
Dan juga perbankan.
Mari kita beralih dulu ke Profesor Ari.
Profesor Ari, bagaimana
Anda melihat penanganan dari sektor ekonomi?
Di bawah pemerintahan Jokowi Maruf dalam situasi krisis ini?
Apakah sejumlah kebijakan dan juga stimulus sebesar 695,2 triliun?
Yang digelontorkan oleh pemerintah ini.
Mampu mendongkrak kembali ekonomi nasional?
Ya, jadi kalau kita lihat ya.
Sebenarnya situasi ini sudah mulai kelihatan di tahun 2017.
Ketika perang dagang ya.
Jadi semua perekonomian melambat.
Indonesia.
Jadi pada waktu pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Itu dimulai pada bulan Oktober.
Maka sebenarnya strateginya itu adalah mencari pendekatan baru.
Kita sudah melihat ya.
Ada infrastruktur dan kemudian kita lihat yang lain-lain.
Termasuk undang-undang sapu jagat.
Nah, COVID ini sebenarnya memberikan semacam peringatan kepada kita.
Kira-kira masa depan kayak apa?
Selama ini Indonesia itu kurang mengandalkan permintaan domestik.
Nah, kita lihat ya bahwa UMKM itu banyak ya.
Tapi kebanyakan dari usaha dagang.
Yang akhirnya barangnya itu banyak diimpor.
Industri juga demikian ya.
Industri ada barang akhir, tapi bahan bakunya banyak diimpor.
Tapi sebenarnya bisa dibuat sebagai suatu kaitan.
Nah, inilah yang harus dilihat ya.
Karena COVID ini memberikan.
Pengertian kepada kita.
Bukan hanya deglobalisasi.
Jadi artinya nanti hubungan yang kita lihat sebagai hubungan antar negara.
Mungkin akan sangat berkurang.
Nah, di situlah kita harus banyak mengandalkan perekonomian domestik.
Nah, ini yang dilakukan pemerintah kemarin itu sebenarnya adalah menjaga habitat domestik.
Ya, kebijakan stimulus, kemudian juga relaksasi OJK.
Itu adalah mencoba menjaga sisi permintaan dan sisi produksi.
Nah, di situ inti dari restrukturisasi.
Supaya nanti kalau COVID-nya sudah reda karena ada vaksin.
Itu pemulihan ekonomi bisa berjalan dengan lebih cepat ya.
Karena menggunakan permintaan dalam negeri.
Kita tahu bahwa ekspor itu nanti saya rasa masih akan lambat naiknya.
Jadi kita menggunakan permintaan dalam negeri.
Nah, di situlah fungsi dari kebijakan-kebijakan stimulus.
Kebijakan restrukturisasi dan termasuk yang terlepas dari pro kontra adalah.
Law sebenarnya menyiapkan perekonomian dalam negeri untuk lebih meningkatkan produktivitasnya.
Sehingga yang selama ini gantung ya sebenarnya dari capital inflow.
Seringkali itu defisit ya.
Neraca berjalan defisit.
Menjadi perekonomian yang bisa lebih mengandalkan karakternya.
Yaitu kita punya kelas menengah sebanyak 141 juta orang.
Belum lagi penduduknya 270 juta.
Jadi saya melihatnya ini sebenarnya ancang-ancang.
Justru COVID ini merupakan suatu momentum sebenarnya.
Untuk melakukan restrukturisasi pada perekonomian kita.
Yang selama ini sebenarnya.
Tergantung pada import.
Dan arus modal jangka pendek.
Arus modal jangka panjang itu oke lah ya.
Dan kita juga mengantisipasi kalau konflik China dan Amerika Serikat ini menjadi terjadi eskalasi.
Maka rantai pasokan akan berubah ya.
Dia akan mencari negara baru.
Vietnam sudah ketempatan.
Nah, ini kesempatan bagi Indonesia.
Untuk bisa menangkap juga ini.
Tapi kita harus melakukan dulu.
Yang namanya habitat perekonomian dalam negerinya itu harus diatur sedemikian rupa.
Masuk radar ya.
Jadi masuk radar itu penting ya.
Sebelum nanti mereka memilih Indonesia sebagai basis produksi.
Jadi ini sebenarnya momentum begitu ya, Prof. Ari ya.
Untuk kita meningkatkan produksi dalam negeri.
Untuk pemulihan ekonomi nasional sendiri menurut Prof Ari ini,
Diprediksi akan berapa lama?
Dan dalam kurva seperti apa?
Apakah U atau W?
Jadi saya melihat bukan U.
Tapi mungkin ekornya itu tidak terlalu tajam.
Ya seperti Cina ya.
Tapi agak datar.
Nah, itulah sebabnya.
Untuk membuatnya tajam.
Di Cina itu karena kebanyakan dari rantai pasokan itu di dalam negeri.
Jadi daya ungkitnya besar.
Nah, sementara kita ya harus diakui bahwa kita banyak menggunakan bahan baku impor.
Ataupun barang jadi impor.
Nah, itu yang ingin dicapai dengan fleksibilisasi dari program-program pemerintah itu.
Karena nanti kalau kita mengandalkan ekspor.
Negara lain belum bisa membeli produk kita.
Akan sukar.
Demikian juga kalau kita mengandalkan permintaan domestik.
Tapi sebagian permintaan itu akan bocor dalam import.
Jadi kita bisa memperbaikinya.
Tidak V yang ekor kanannya terlalu datar.
Ya, salah satunya adalah dengan program restrukturisasi yang
Oleh pemerintah.
Kira-kira tahun 2021 ya itu mungkin akan terjadi.
Jadi yang jadi game changer itu vaksin sebenarnya.
Jadi kalau itu ekspektasi masyarakat ya.
Baik kelas menengah atas maupun menengah bawah.
Karena kita mengkonsumsi itu menjadi sesuatu yang menakutkan.
Apalagi konsumsi yang sifatnya itu adalah travel.
Ya, melakukan perjalanan ya.
Nah, itu bukan salah mereka sih.
Jadi itulah yang harus diperbaiki.
Selain SOP kesehatan.
Tapi juga ada jaminan.
Ya, jadi menurut Profesor Ari ini kurvanya W ya.
Jadi memang ada beberapa gejolak yang akan kita alami lagi.
Dan kita kembali dulu ke Pak Wimbo.
Pak Wimboh, ada Maggie di studio saat ini.
Dan OJK tadi juga kembali memperpanjang kebijakan restrukturisasi hingga 2025.
Apakah dengan perpanjangan ini OJK melihat pemulihan ekonomi nasional akan berjalan lebih lambat?
Perpanjangan itu baru salah satu upaya kita.
Agar para pengusaha mempunyai waktu yang lebih lama.
Sehingga bisa bangkit kembali dengan memanfaatkan berbagai stimulus yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga semua lembaga pemangku kepentingan.
Di samping itu, kita juga masih mengharapkan adanya penerapan protokol COVID yang lebih disiplin.
Karena itu syaratnya di samping kita masih menunggu bagaimana vaksin ini efektif.
Bisa dinikmatin oleh masyarakat.
Itu semua perlu punya waktu.
Tapi kita tidak boleh hanya menunggu.
Sehingga berbagai kebijakan.
Inovasi baru harus kita.
Kita telurkan agar.
Baru yang kita harapkan.
Kekuatan baru, di antaranya yang pertama.

Yang sebelumnya.
Sentuh, kita bangun.
Kita garap dan bisa menimbulkan sumber pertumbuhan ekonomi dan penciptaan lapangan kerja.
Yang kedua, ini percepatan pemulihan.
Sangat penting di segala bidang, baik kesehatan dan juga ekonomi.
Sehingga POJK perpanjangan itu bukan satu-satunya.
Itu adalah enabler.
Persyaratan yang harus ada.
Kalau tidak, maka yang pengusaha yang tadinya mestinya masih bisa hidup.
Kalau POJK 11 nggak diperpanjang, langsung dikategorikan menjadi non performing.
Bahkan ada yang macet.
Dan juga perusahaannya, lembaga keuangannya harus membuk tentang pencadangan.
Itu bisa mempengaruhi permodalan.
Nah, ini kami harapkan temporary dan ini bisa kita tahan, kita perpanjang.
Nah, kebijakan apa?
Tadi untuk memperluas basis, ya, sumber pertumbuhan baru.
Itu yang pertama, kita mengoptimalkan hadirnya digital.
Sehingga kita dengan digitalisasi sektor keuangan dan UMKM.
Kita bisa akses ke seluruh sendi ekonomi di daerah dengan cepat dan lebih luas.
Yang biasanya harus didatangi secara fisik untuk marketing produk keuangan.
Ini tidak perlu datang secara fisik, bisa dengan teknologi ke remote area ya. Jadi ini bank-bank tidak perlu.
Buka cabang cukup menggunakan agen. Ini sudah bisa jual apa saja. Bahkan seluruh produk perbankan dan sektor keuangan termasuk pasar modal bisa di-deliver pemasarannya ke daerah-daerah dengan menggunakan teknologi.
Berikutnya juga dengan teknologi.
jadi ini bank bank tidak perlu buka cabang cukup menggunakan agen
Milik koperasi OJK, Pak Ari bisa beli apa saja di seluruh Nusantara. mau Batik, mau geplak, mau bisa. Baik, Pak Wimboh. Itu ada.

Terlebih dahulu, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangannya dan juga tadi masih ada beberapa poin-poin lagi yang akan disampaikan. Jangan ke mana-mana, dialog terkait pembahasan satu tahun pemerintahan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden.
Profesor Ari, kami ingin mengetahui.
Apakah pemerintah mengklaim undang-undang Omnibus Law?
Akan menarik investasi dari luar negeri.
Sementara angka kasus COVID-19 di Indonesia ini masih belum kita atasi.
Apakah ini juga menjadi resep atau solusi untuk di masa pandemi ini?
Omnibus Law Cipta Kerja?
Jadi kalau kita lihat itu sebenarnya tujuannya itu tidak hanya investasi luar negeri.
Yang lebih penting.
Itu investasi dalam negeri.
Jadi kalau kita lihat ya, Indonesia itu pernah mengalami bonanza komoditas.
Dari tahun 2004 sampai kira-kira 2013.
Itu banyak sekali penerimaan devisa yang disuntikan dalam perekonomian dalam negeri.
Tapi yang kita lihat, yang berkembang itu hanya sektor perdagangan dan konstruksi.
Bukan sektor manufaktur.
Itu tandanya apa?
Bahwa berindustri itu lebih mahal daripada berdagang.
Nah, kalau berdagang itu akhirnya apa?
Indonesia hanya dimanfaatkan sebagai pasar oleh negara-negara tetangga.
Terutama kan kita pendapatannya sudah menengah.
Kemudian stabilitas makro.
Tapi kita cuma jadi istilahnya itu pasar.
Nah, ini akan coba dirubah ya.
Jadi orang misalnya yang tadinya itu pengusaha kecil.
Dia ingin menjadi industriawan.
Nah, dengan adanya Omnibus Law ini dia bisa lebih murah industri.
Karena sebelumnya itu tidak masuk hitungan.
Nah, kalau dia berindustri tentunya dia akan membutuhkan tenaga kerja lebih banyak.
Ya, jadi tujuannya itu justru memperkuat rantai pasokan dalam negeri.
Investasi dari luar negeri itu kita banyak saingannya.
Jadi masuk radar itu sudah bagus.
Jadi Omnibus Law itu menempatkan kita dalam radar.
tapi pilihannya kan ada di di luar negri

Kontrolnya ada dia.
Nah, yang kita kontrol itu justru perdagangan dalam negeri, UMKM, perusahaan menengah, perusahaan besar.
Jadi tidak semata-mata investasi luar negeri.
Tapi lebih membuat perekonomian kita lebih ke arah manufaktur.
Karena kita itu agak prematur ya.
Seharusnya bisa lebih banyak lagi.
Dan itu akan menciptakan lapangan kerja dan juga menciptakan daya ungkit dalam bentuk pendapatan ya.
Meningkatkan pendapatan Indonesia.
Nanti bisa keluar dari jebakan pendapatan negara menurun.
Dan itu kita sebenarnya sudah dimulai kira-kira tahun 2019 bulan Desember.
Hanya COVID.
Nah, baru sekarang itu kemudian diinikan.
Karena memang situasi memang mendesak.
Membutuhkan adanya Omnibus Law untuk bisa merealisasikan bagaimana industri manufaktur dalam negeri itu tidak terfragmentasi.
Sehingga bocornya itu jadi import.
Tidak nyambung ke manufaktur.
Perdagangan nyambungnya cuma ke impor.
Profesor Ari, seberapa besar bisa menarik industri dalam negeri?
Sementara ini kita tahu banyak yang terdampak begitu.
Perusahaan-perusahaan khususnya domestik begitu yang terdampak.
Jadi kalau yang di bawahnya diputar, kemudian kelas menengahnya mulai belanja, itu bisa meningkatkan.
Kalau tidak ada Omnibus Law, percuma aja. Kenapa?
Karena begitu krisis berakhir, orang punya pendapatan karena stimulus, tapi yang dia belanjakan adalah pada barang impor.
Itu situasi yang terjadi biasanya setelah krisis yang membanjir barang impor.
Ini yang akan dicegah bahwa ketika krisis selesai, rantai pasokan dalam negeri siap untuk memenuhi kebutuhan dari kelas menengah yang ada ini.
Makanya ada restrukturisasi yang dipertimbangkan untuk diperpanjang.
Kemudian juga Omnibus Law ini sebenarnya menyiapkan habitat.
Dari sisi produksi supaya nanti jangan banjir ke impor ya.
Itu yang ingin ditingkatkan. Kalau bisa double digit.
Soal nanti ada investasi luar negeri, ya kita alhamdulillah.
Tapi tujuannya adalah ini, yang dalam negeri dulu yang kita harus bereskan supaya jangan industri terfragmentasi.
Semoga Omnibus Law ini juga bisa menarik investor dari asing dan juga membangkitkan.
Industri di dalam negeri. Oke, kita kembali lagi ke Pak Wimbo.
Pak Wimboh, tadi kita sudah membahas untuk membangkitkan industri dalam negeri dan tentunya ini kredit yang sangat diperlukan oleh koperasi saat ini.
Apa yang dilakukan oleh OJK untuk menjaga batas wajar rasio kredit macet atau non-performing loan saat ini?
Untuk non performing loan, ya tadi sudah kami sampaikan.
POJK 11 ini memberikan ruang yang leluasa bagi para kreditur untuk dikategorikan performing.
Ya, sambil nunggu kita bangkitkan ekonominya, dan sekarang ini waktunya sudah mulai.
Jadi karena berbagai kebijakan sudah dikeluarkan.
Mulai dari subsidi bunga untuk UMKM.
Jaminan oleh pemerintah, jadi kalau bank nanti kreditnya macet bisa diganti oleh pemerintah melalui Askrindo dan Jamkrindo.
Jadi tidak khawatir bahwa kreditnya akan macet karena nanti kalau macet dijamin.
Biaya penjaminannya ditanggung oleh pemerintah.
Pemerintah mengalokasikan.
Sebesar 5 triliun untuk kepentingan itu.
Nah, berikutnya di samping itu juga pemerintah memberikan insentif pajak berbagai sektor. Ya.
Di samping itu pemerintah juga mendorong demand dengan mengalokasikan spending lembaga dan kementerian.
Dan juga mengeluarkan bansos yang cukup besar.
Nah.
Ini semua adalah amunisi dari segi menciptakan demand maupun supply.
Gimana supaya masyarakat mampu membeli dan menciptakan tenaga kerja.
Ya, plannya supaya perbankan mampu mempunyai kekuatan yang cukup termasuk likuiditas dan permodalannya.
Ini jadi sudah disiapkan semuanya.
Ini tinggal bagaimana ini rollingnya untuk dipercepat.
Dapat kami sampaikan bahwa kredit ya, pertumbuhannya sejak Maret per bulannya itu selalu turun, turun, turun, turun, turun.
Nah, pada bulan September ini sudah mulai naik.
Jadi sudah mulai recovery.
Ini sudah recovery karena berbagai kebijakan tadi.
Antaranya penempatan dana pemerintah 30 triliun di Bank Himbara sudah dileverage-kan.
Diberikan kredit 4 kali lipat.
Tapi ini masih belum bisa menutup penurunan yang dari Maret, April, Mei, Juni, ya Juli.
Nah, ini terus dilakukan.

Dan PBB tentunya sudah mulai.
Toh kalau masih negatif tidak terlalu besar. Ya.
Ekspektasi dari perhitungan Kementerian Keuangan, ya, PDB kita di
Q3 ini bisa hanya minus sekitar 1 sampai 1.
Dan ini nanti lebih kecil lagi minusnya di akhir tahun.
Ini terus kita lakukan karena tadi sebagaimana kami sampaikan semula.
Kita harus memperluas basis pertumbuhan.
Dengan teknologi itu memungkinkan. Kita juga harus memperluas kesempatan investasi. Omnibus Law, Cipta Kerja sudah disetujui undang-undang, ini adalah luar biasa yang bisa menarik investasi karena apa? Prosesnya cepat ya, dan birokrasinya sudah mulai dipangkas.
Investor ya baik domestik maupun asing akan sangat tertarik untuk itu. Ini adalah ruang yang harus kita manfaatkan nanti bisa tertransmisi dengan permintaan kredit yang lebih besar dan juga itu di pasar modal, instrumen yang lebih banyak, ya, menciptakan lapangan kerja yang lebih banyak, sehingga domestic demand basisnya akan lebih luas, ya.
Dan akan termultiplier dengan pertumbuhan UMKM. Dan tadi ditambahi percepatan akses kepada UMKM, baik akses mendapatkan perkreditan dengan cara mudah dan cepat, dan juga akses para pembeli produk UMKM dengan menggunakan teknologi.
Tadi kami sampaikan sekarang mau beli gudeg nggak usah pergi ke Jogja, nggak usah pergi ke restoran di Jakarta, cukup akses UMKM-mu, klik langsung.
tadi kami sampaikan sekarang mau beli bijak enggak usah pergi ke jubah enggak usah pergi ke restoran tidak kasihan
Baik, jadi berbagai stimulus itu sudah terlihat begitu ya recovery-nya pada bulan-bulan ini.
Dan closing statement singkat saja Pak ke Profesor Ari. Jadi kapan ekonomi Indonesia ini bisa pulih?
Lagi. Kembali.
Suka tidak suka, ya, kita punya ekspor ke China. Jadi itu akan membantu.
Tapi yang lebih mengembirakan lagi itu sebenarnya angka Purchasing Manager Index, yaitu manajer pengadaan bahan baku dari sektor manufaktur.
Itu sebenarnya sudah bergerak naik ke 50,86. Di atas 50 berarti ekspansi.
Hanya kemarin saja ada PSBB ketat itu turun lagi. Tapi saya rasa trennya sudah benar ke atas.
Kemudian kelas menengah.
Ya, kelas menengah bawah ya. Mereka memang tidak bisa jalan, tapi mereka mulai membeli itu barang-barang tahan lama.
Khususnya adalah perlengkapan rumah tangga.
Nah, yang kelas menengah atas yang kita lihat ya, itu memang tadinya cenderung menabung.
Tapi sekarang sudah mulai berpikir bagaimana kalau mulai berbelanja.
Nah, belanjanya itu bukan barang tahan lama, tapi travel.
Nah, kita lihat ya, misalnya kalau kemarin itu.
Minggu itu Car Free Day di HI penuh.
Kemudian kita lihat bahwa kemarin ke Bandung ya, itu juga penuh.
Itu menunjukkan bahwa memang manusia itu nggak bisa ditahan lama-lama ya.
Dalam suatu apa ya istilahnya itu daerah yang terbatas.
Dia akan mencari alternatif, mencari suasana baru.
Hanya saja memang protokol kesehatan harus diperhatikan.
Karena protokol kesehatan itu juga akan membatasi.
Kalau mereka takut, ya, misalnya untuk berpergian lebih jauh.
Misalnya ke Jogja atau Semarang, ya mereka tidak akan melakukan.
Nah, untuk itu perlu diyakinkan, misalnya hotelnya dengan standar sehat.
Kemudian transportasinya, dan Kementerian Perhubungan sudah membuat yang namanya transportasi sehat dan aman.
Jadi ini akan membentuk semacam percayaan yang makin lama spiralnya makin naik.
Ya. Nah, kalau ini terjadi,

Dulu.
Mudah-mudahan dengan ada vaksin.
Dengan adanya kepercayaan.
Makin meningkat untuk melakukan traveling.

Menggeliat lagi. Ya, kita lihat.
Dari vaksinasi vaksin yang saya baca.

Berita bagus ya. Selain juga.
Memang ada dampak realnya itu juga.
Masyarakat menuju ekspektasi yang lebih.
Positif. Baik, Prof Ari. Jadi
Kira-kira triwulan 1.
Tahun depan begitu ya, karena ini sudah mulai.
Bergeliat kembali, begitu travel juga.
Sudah mulai ada kemudian.
Masyarakat juga sudah mulai beraktivitas.
Konsumsi juga sudah mulai jalan.
Kembali. Terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami Profesor Ari.
Universitas Indonesia dan.
Ketua Otoritas Jasa Keuangan.
Bapak Wimboh Santoso, terima kasih.
Sehat-sehat selalu, Pak.